Penyanyi dangdut Maulidia Octavia atau yang dikenal dengan nama Via Vallen.
Kini mendadak populer di musik dangdut Indonesia.
Tapi tahukah Anda jika Via dulunya adalah pengamen?
Dan pernah ditangkap Satpol PP karena mengamen di jalan.
Berikut perjalanan Via Vallen hingga terkenal sampai sekarang.
Ini adalah sepenggal dari lirik lagu Sayang.
Yang menjadi single perdana Via Vallen.
Lagu ciptaan Anton Obama ini awalnya tidak memiliki ref.
Yang kemudian ia lengkapi dan dibawakannya setiap pementasan.
Memulai karir sebagai penyanyi panggung sejak kelas 4 sekolah dasar.
Fia kini dikenal tak hanya dari panggung ke panggung, bahkan di sosial media.
Ia pun mendapat julukan sebagai selebgram.
September lalu, Via Vallen mendapat penghargaan penyanyi dangdut perempuan terbaik.
Dalam ajang Indonesian Dangdut Awards.
Menyisihkan pendahulunya Ayu Ting Ting.
Dan Zaskia Gotik.
Penghargaan ini seakan membayar kerja kerasnya.
Menyanyi dari panggung ke panggung demi keluarga.
Sebelum terkenal seperti sekarang.
Fia pernah merasakan susahnya mencari uang.
Ia bahkan sempat.
Ditangkap Satpol PP karena mengamen di jalanan.
Ngamen di Stopan Via. Terus kena tangkap.
Satpol PP itu dia jera akhirnya, juga berani.
Ngamen. Terus saya ajak main di panggung itu. Hasil kerja kerasnya kini.
Membuahkan hasil. Via.
Pun berharap dapat terus membahagiakan.
siang dan kujuh ons flux number two